Sih jadi pelengkap favorit banyak orang. Tapi kalau makan ampas kecap, sudah pernah belum? Di Majalengka, Jawa Barat ada nih olahan khas ampas kecap yang nikmat banget. Salah satunya disajikan di warung sate dan oseng Sindang Kasih.
Jalan Pejuang Majalengka.
Kacang kedelai hitam seperti ini dimasak dengan bumbu-bumbu bawang merah, tomat, cabai hijau, kunyit, serta rempah lainnya.
Semuanya dioseng jadi satu hingga matang lalu disajikan.
Nah, menyantap oseng ampas kecap paling enak ditemani dengan oseng kepala kambing yang jadi andalan di kedai ini.
Potong-potong kepala kambing yang telah direbus sampai matang dan empuk.
Tumis bersama bawang bombay, daun bawang, dan tambahan rempah lainnya.
Perpaduan rasa yang gurih dan khas membuat menu ampas kecap dan oseng kepala kambing ini selalu dipesan para pelanggannya.
Karena kualitasnya tidak berubah sejak kedai dibuka pada tahun 1977 silam dan telah dikelola oleh generasi ketiga saat ini.
Rasanya gurih, enak, gak ada deh di tempat lain kecuali di sini.
Untuk masalah harga sendiri gimana, Kang?
Ya kalau harga sih terjangkau. Kalau oseng kan bisa setengah sama seporsi.
Ya, kebanyakan sih udah langganan gitu.
Khas itu kita udah legend dari dulu.
Apa ya, kepalanya itu kalau yang pada jajan katanya nggak bau, nggak kecium bau kambingnya gitu.
Kuliner unik lain dari
Majalengka yang bisa Anda coba adalah Tekso.
Wah, ini namanya mungkin asing nih ya.
Tapi nama Tekso sebenarnya diambil dari perpaduan lotek dan bakso.
Tapi kalau Anda mengira kuliner ini ada bulir-bulir baksonya, perkiraan Anda kurang tepat nih.
Isian tekso adalah bihun atau soun yang dicampur dengan berbagai sayuran seperti kangkung dan daun singkong. Sama daun singkong.
Lalu diberi taburan bumbu kacang.
Serta sambal cair sehingga cita rasanya cukup pedas.
Bakso sangat disukai karena sajian ini berbeda dengan pecel.
Tiap pulang dari Bandung pasti ke sini.
Tadi juga masih enak sih.
Makanya ini pengen nyoba terus.
Ini belum habis.
Nah, kalau Anda penasaran mencoba, bisa nih menyiapkan kocek Rp5.000 dan berkunjung ke Majalengka.
Tepatnya ke Desa Weragati ya.
Karena menu ini cukup langka dan hanya ada di desa ini.
Yanuar Aditya, Majalengka, Jawa Barat.